12 Januari, warga Kampung Ciketing Udik, Bekasi, Jawa Barat.
Dikejutkan dengan teriakan anak kecil dari salah satu rumah.
Saat warga mendatangi rumah, terlihat sang anak berdiri dengan empat orang di dalam rumah tersebut.
Ditemukan dalam keadaan tidak sadar, dua di antaranya dengan kondisi mulut berbusa.
Polisi yang tiba di tempat menyatakan keduanya meninggal dunia.
Selang satu hari, yakni pada Jumat siang, korban tewas menjadi tiga orang.
Setelah salah satu korban perempuan yang sempat dirawat meninggal.
Berdasar analisis dokter Rumah Sakit Umum Daerah Bantar Gebang, korban terindikasi keracunan.
Belakangan, dari hasil pemeriksaan polisi, identitas ketiga korban tewas adalah.
Ai Maimunah, 40 tahun.
Ridwan Abdul Muiz, 23 tahun.
Dan Muhammad Riswandi, 17 tahun.
Diketahui ketiganya merupakan ibu dan dua anak kandung.
Sementara dua korban yang masih dirawat adalah anak perempuan berusia 5 tahun.
Dan sang paman bernama Muhammad Dede Solehudin, 34 tahun.
Bagi warga di sekitar lokasi kejadian, peristiwa tiga orang tewas yang merupakan satu keluarga mengejutkan mereka.
warga yang merupakan tersebut merupakan keluarga yang mengejutkan mereka
Tetangga korban tidak melihat kejanggalan saat malam sebelum kejadian.
Salah satu tetangga bernama Amih yang juga pedagang warung menuturkan.
Pada malam sebelum kejadian, salah satu korban, Maimunah,
Membeli 5 bungkus kopi dan sempat menumpang menonton televisi di rumahnya.
Korban juga sempat mengaku berencana pulang kampung ke Cianjur, Jawa Barat.
Dan akan dijemput oleh suaminya.
Suami si teteh itu nggak tahu itu mah.
Tapi pernah ke sini?
Nih, orang lima teh mama nggak tahu namanya tuh.
Si A, si B orang lima nggak tahu namanya.
Cuman sebatas dia belanja ke sini.
Ngobrol gitu aja terakhir hari Rabu jam 11, jam 4 lihat bola.
Selesai bola dia pamit sama emak.
Mak mau pulang dulu ke Cianjur. Pamit sama emak, takut emak kehilangan.
Hingga saat ini, polisi juga belum menemukan titik terang penyebab ketiganya bisa tewas keracunan.
Tim Puslabfor Mabes Polri dibantu Reskrim Polres Metro Bekasi Kota.
Melakukan olah TKP ulang di lokasi kejadian.
Di rumah kontrakan di Kampung Ciketing Barat RT 02 RW 03.
Kelurahan Ciketing Udik, Kecamatan Bantar Gebang, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Dari hasil olah TKP, tim Puslabfor menyita 3-4 sampel yang dikemas dalam sebuah kantong kertas.
Kami masih melakukan pendalaman ya.
Kami masih melakukan olah TKP ulang.
Kita coba ambil sampel, beberapa sampel lagi di dalam untuk dilakukan penelitian oleh tim Labfor.
Sekitar 3 atau 4 sampel tadi kita lihat.
Hasil uji laboratorium kemarin masih.
Masih dilakukan pendalaman, makanya kami ambil sampel lagi dari sini.
Selain mencari penyebab ketiganya tewas yang diduga karena keracunan.
Polisi saat ini juga masih mencari keberadaan suami dari korban Maimunah.
Yang juga ayah tiri dari dua korban lainnya.
Kita tetap masih mendalami untuk mencari, ya.
Kita masih mencari ini.
Semoga ini juga menjadi suatu keterangan yang menjadi kunci terhadap peristiwa tersebut. Jadi.
Dari keterangan mantan suami korban bernama Didin,
Yang ditemui saat pemakaman pada Jumat 13 Januari di Cianjur, Jawa Barat.
Istri dan anaknya tinggal bersama ayah tirinya di Bekasi.
Dirinya berharap kasus ini bisa diungkap oleh kepolisian.
Termasuk suami korban yang juga ayah tiri.
Dari anaknya ditemukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.